Dari jalan tol Jakarta Cikampek, terus sempat mampir sebentar di Kabupaten Purwakarta. Sekarang saya
Akan melanjutkan perjalanan menelusuri jalur Pantura. Tapi kali ini saya tidak akan menggunakan
Jalan tol Cipali ataupun Cikopo Palimanan, melainkan memilih untuk menggunakan jalur
Pantura Lama. Kita akan lihat seperti apa sih kondisi jalannya sekarang, suasananya juga.
Bagaimana, ya sambil nostalgia lah, mengingat titik-titik macet mana aja sih yang dulu.
Pernah terjadi di sepanjang jalur Pantura. So, ikutin perjalanan kita menuju ke arah Kota Cirebon.
Sebelum diresmikannya Jalan Tol Cipali yang membentang sepanjang 116 km dari Cikopo
Purwakarta hingga Palimanan Cirebon, Jawa Barat, Jalan Pantura menjadi jalur favorit.
Para pemudik yang akan menuju wilayah Indramayu, Cirebon, hingga Jawa Tengah.
Kini, jalur Pantura masih tetap bisa digunakan sebagai rute alternatif selain menggunakan jalan.
Tol. Hanya saja, para pengendara harus terlebih dahulu mengenali kondisi jalan dan juga titik rawan.
Kemacetan di jalur ini. Ada sejumlah proyek pengerjaan jalan yang tengah digarap di beberapa
Titik di jalur ini. Mulai dari penambalan jalan, pengecoran, hingga revitalisasi jembatan bagi
Kendaraan, seperti yang ada di kawasan Patok Besi Subang.
Di kawasan Patok Besi ini ada rekayasa lalu lintas yang mengharuskan kendaraan dari arah
Simpang Jomin berbagi badan jalan dengan kendaraan dari arah Cirebon. Kawasan Pasar
Sukamandi, Subang juga patut diwaspadai. Menjelang Lebaran tiba, ada potensi kemacetan di kawasan ini
Akibat aktivitas warga di pasar dan mobilitas di kawasan tersebut.

jalan lancar di kawasan ini akan berhasil menghasilkan jalan lancar di kawasan ini akan berhasil menghasilkan
Jalan lancar karena jalanan di sini sepi. Mayoritas orang-orang yang dari arah Jakarta untuk menuju
Ke arah ke Cirebon atau ke Jawa Tengah, lebih memilih menggunakan jalan tol Cikopo Palimanan.
Ataupun Cipali. Nah, di sini juga suasananya saat ini ya masih mirip kayak dulu. Lihat ya, jalannya masih
Lebih enak ataupun lebih nyaman. Cuma nih, kalau kita lewat Pantura juga,
Kita masih bisa nemuin beberapa tempat-tempat istirahat mulai dari warung-warung kecil sampai
Beberapa rumah makan yang mungkin dulu pernah berjaya pada saat jalur Pantura masih menjadi
Jalur utama para pemudik untuk menuju ke arah Cirebon ataupun Jawa Tengah.
Nah, tapi tadi saya ngeliat beberapa, satu atau bahkan sampai 5 rumah makan yang
Sudah sangat sepi dan bahkan cenderung mati. Sudah tidak ada aktivitas lagi di sana.
Sepenggal cerita dari pantai utara ini mengingatkan kita bahwa jalur Pantura masih ada, meski kini.
Kondisinya nyaris terlupa. Namun, jalur ini tetap menyimpan cerita dan nostalgia bagi
Siapa saja yang melintasinya. Tim Liputan CNN Indonesia, Pantura, Jawa Barat.